Satu minggu lagi.
Itu tidak lama.
Itu sama saja.
Kami tinggal dulu.
Mau membetulkan saluran air.
Lebih baik kita makan dulu bersama-sama.
Raden makan saja dulu.
Kami masih kenyang.
Silahkan dimakan dulu, Raden.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Di dusun yang sunyi seperti ini.
Ada seorang bidadari.
Itu nama yang bagus.
Apa suami kamu kerja di sawah?
Atau mungkin kerja di rumah?
Suami saya sudah meninggal.
Meninggalnya sudah lama?
Sudah 3 tahun.
sudah lama sendirian
Sendirian.
Boleh aku melamarmu?
Apa Bapak setuju?
Jika saya melamar anak Bapak.
Untuk menjadi istri saya.
Anak saya perempuan dusun.
Saya takut nanti Raden kecewa.
Sama saja, Pak.
Bahkan banyak perempuan dusun.
Yang lebih baik daripada.
Perempuan di kota sana.
Kalau memang Raden sungguh-sungguh.
Berminat dengan anak saya.
Saya sebagai orang tua.
Hanya bisa berkata,
Lamaran Raden saya terima.
Saya akan secepatnya.
Kabari orang tua saya.
Di Kadipaten Jatimulya sana.
Lalu seminggu lagi.
Kita akan langsungkan pernikahan, Pak.
Jangan suka bikin pembicaraan orang.
Saya akan punya suami lagi, Mbok.
Selamat ya, Nduk ya.
Satu minggu lagi.
Itu tidak lama.
Itu sama saja.
Kita akan saling memiliki.
Suara apa itu, Pak?
Sepertinya suara Murti, Bu.
Ada apa ya, Pak?
Kita lihat yuk.
ada apa ya pak
Ya, Pak.
Tapi saya takut, Pak.
Ayo kita cari harimau yang membunuh Murti sampai dapat. Jangan sampai ada korban lain. Ayo kita cari.
Kini saatnya kalian mengerjakan tugas kalian.
Aku sudah menunjukkan kesetiaanku pada kalian.
Kalian menunjukkan kesetiaan kalian padaku.
Ada tugas penting yang harus kalian kerjakan.
Habisi semua anak keturunan Kiai Ageng Prayogo.
Peter, Nyai Kembang.
Jangan ikuti dia.
Kalian sudah ditipu.
Eik sungguh tidak bisa membedakan.
Di antara kalian mana Mak Lampir yang asli.
Dia hanya menyerupai seperti aku.
Akulah pelindung kalian.
Aku sejatinya Mak Lampir.
Siapa kamu sebenarnya?
Kenapa kamu membuat tipuan murahan seperti ini?
Akulah Mak Lampir yang sebenarnya.
Dasar siluman penipu.
Kamu yang menyerupai aku.
Kamu yang menyerupai aku.
Akulah Mak Lampir yang asli.
Akulah Mak Lampir yang asli.
Ah! Ya! Ah!
kau sudah gesagt

Lampir, ada apa denganmu, Lampir?
Tolong aku, Kerungsung.
Aku terluka parah.
Kenapa bisa begini, Lampir?
Apa yang terjadi denganmu?
Tolong aku.
Cepat Kerungsung, cepat.
Ada yang menyamar menjadi Mak Lampir.
Dia bukan saja bisa meniru penampilanku.
Tapi dia juga bisa menandingi ilmu dan mengalahkan aku, Kerungsung.
Tidak mungkin, Lampir.
Yang sangat sulit untuk dipercayai.
Mustahil ada siluman yang ingin menandingi ilmumu.
Bahkan sampai menyerupai dirimu.
Jadi, kau menuduh aku berbohong, ha?
Apa untungnya membohongimu?
Apa kau pikir aku berpura-pura?
Muncul di hadapanmu dengan keadaan seperti ini.
Musuhku kali ini bukan siluman sembarangan.
Dia bisa meniru penampilanku dan dia juga bisa meniru semua kekuatanku.
Tapi siapa siluman yang bisa berbuat seperti itu?
Karena dia tidak akan bisa menandingi kesaktianmu.
Aku juga tidak tahu, Kerungsung.
Kalau kamu meragukan aku.
Kamu bisa membuktikannya nanti.
Bagaimana keadaan mereka sekarang?
Oh, tidak seharusnya aku meninggalkan mereka berdua.
Kalian. Terima kasih, Mak. Baik.
Dan Nyai Kembang akan setia pada Yai. Benar, Nak.